Anggota TNI Angkatan Darat yang tewas ditembak pada Selasa malam dimakamkan secara militer di Taman Bahagia, TMP Dredet, Kota Bogor, Rabu siang.
Puspom Angkatan Darat meminta Puspom Angkatan Udara menuntaskan penyelidikan kasus ini dalam waktu 1 minggu.
Pemakaman jenazah Letkol CPM Dono Kuspriyanto.
Di Tanah Makam Pahlawan Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu siang, dihadiri sejumlah perwira tinggi TNI AD, TNI AU, dan Polri.
Korban yang menjabat sebagai Kabag Penyelidikan Puspom AD itu diketahui tewas saat bertugas mengumpulkan bukti data.
Sekaligus memantau para prajurit TNI yang ditenggarai melakukan pelanggaran.
Meski penanganan kasusnya diserahkan kepada Puspom AU, Komandan Puspom AD meminta penyelidikan dapat tuntas dalam seminggu ke depan.
Ya tidak perlu lama ya, satu minggu itu selesai sudah.
Selesai seperti itu. Kita kan sudah ada mengarah kepada siapa perbuatan.
Apa sanksi yang paling sesuai dengan undang-undang?
Sanksi dari pelaku? Saya tidak bisa menentukan apakah sanksi itu harus bagaimana, nanti tunggu hasil proses penyidikan semuanya.
Letkol CPM Dono Kuspriyanto tewas ditembak saat mengendarai mobil dinasnya di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur pada Selasa malam.
Ia adalah anggota Polisi Militer Angkatan Darat.
Korban dinyatakan tewas di tempat setelah terkena dua tembakan fatal.
Tersangka pelaku yang merupakan anggota TNI Angkatan Udara.
Ditangkap setengah jam setelah penembakan terjadi.
Dari investigasi awal, tersangka disebut berada di bawah pengaruh minuman keras saat melakukan penembakan.
Tersangka diduga emosi setelah kendaraan bersinggungan dengan kendaraan korban.
Tersangka Serda JR kini ditahan Satuan Polisi Militer TNI Angkatan Udara di Lanud Halim Perdana Kusuma.